Saya kan anak saya nggak tahu apa-apa, kenapa dituduh jadi pelaku utama gitu aja.
Lalu Bu, harapannya Bu terhadap kasus ini inginnya seperti apa kepada polisi secepatnya?